Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama geram dengan perilaku sopir yang bertindak merusak saat berdemonstrasi.
Ahok mengancam akan mencabut izin perusahaan taksi.
Demo penolakan transportasi umum berbasis aplikasi yang berlangsung pada Selasa lalu diwarnai keributan dan tindakan merusak dari para supir taksi.
Beberapa sopir taksi tertangkap kamera memberhentikan taksi lain yang sedang beroperasi.
Menurunkan penumpang secara paksa, menghancurkan taksi dan metro mini, serta memukul pengendara ojek.
Atas kejadian itu, Ahok menuntut tanggung jawab perusahaan taksi untuk memutus hubungan kerja dengan sopir mereka yang melakukan tindak kekerasan.
Dengan ancaman pencabutan izin usaha apabila perusahaan lari dari tanggung jawab.